Jalur selatan Pangandaran mengalami kemacetan sekitar 20 km.
Dari gerbang keluar Pangandaran hingga Kecamatan Kalipucang pada Kamis malam.
Kemacetan terjadi akibat jumlah kendaraan yang meningkat dari kawasan wisata.
Sebagian wisatawan memilih menepi setelah berjam-jam terjebak kemacetan.
Parah, parah, parah.
Itu dari mana mulai macet?
Lumayan sih, ada 20 kilo mas. 20.
Berarti dari keluar pantai sudah masih.
Kemacetan mulai bisa terurai menjelang tengah malam setelah petugas Satuan Lalu Lintas Polres Ciamis
Memberlakukan tutup buka arus lalu lintas dari dua arah, Ciamis dan Pangandaran.
Sementara itu pada Kamis siang, Satlantas Polres Sukabumi menutup dua akses jalur wisata.
Di Simpang Ratu Cibadak dan Simpang Cikidang, Kecamatan Cibadak, Sukabumi.
Hal ini dilakukan karena
Kondisi kemacetan panjang dan menyebabkan kemacetan parah.
Kekecewaan wisatawan terlihat saat polisi meminta putar balik.
Dan meminta menggunakan jalur lingkar selatan di Kota Sukabumi.
yang jaraknya sekitar dua belas km
ini sudah putar putar ke sana
Udah putar-putar ke sana.
Mutar ke sini, sekarang mutar lagi.
Terus rencananya akan tetap berangkat ke Ciletuh atau gimana, Kang?
Kemacetan panjang juga terjadi di beberapa titik menuju kawasan wisata pantai.
Yang ada di Banten sejak Kamis pagi.
Kondisi ini membuat para wisatawan harus bertahan di tengah antrean.
Mereka yang tidak kuat terlalu lama berada di antrean kemacetan.
Memilih untuk keluar kendaraan.
Sebagian mereka yang sudah terjebak macet cukup lama.
Memilih untuk balik arah karena ketidakpastian untuk sampai di lokasi wisata.
Kurang lebih 1 jam lah.
Kayaknya balik kanan lah.
Daripada lama kayak gini,
Sementara itu arus kendaraan yang masuk kawasan Puncak Cianjur, Jawa Barat Kamis pagi terus bertambah.
Banyaknya wisatawan dari arah Jakarta maupun Bandung dan Sukabumi.
Membuat kepadatan kendaraan terjadi di sejumlah titik.
Kepadatan kendaraan membuat kemacetan yang mengekor cukup panjang.
Untuk mengantisipasi kepadatan yang lebih parah lagi,
Sistem buka tutup arus kendaraan atau one way pun diberlakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.